Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Bagi Anda yang melewati libur panjang di Jakarta,
Mungkin Happiness Festival yang hari ini diselenggarakan di Taman Menteng, Jakarta Pusat.
Dapat menjadi pilihan liburan Anda.
Festival ini menawarkan berbagai hiburan dan kegiatan.
Yang mengimplementasikan tiga cara kebahagiaan.
Happiness Festival digelar oleh Unity in Diversity dari Sabtu kemarin.
Event ini digelar sekaligus untuk mensosialisasikan Sustainable Development Goals atau SDGs.
Yang memiliki tujuan membuat dunia lebih bahagia melalui turunan tujuannya.
Kegiatan ini menawarkan aktivitas dan juga hiburan seperti workshop.
Kemudian acara musik hingga atraksi untuk anak-anak.
Semua kegiatan dilakukan ini memiliki benang merah dengan Three Ways of Happiness.
Yang menjadi singkatan dari SDGs, yaitu harmonisasi manusia dengan sesama, lingkungan, dan juga spiritual.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan di Taman Menteng, Jakarta.
Reza, sejauh ini workshop apa saja yang diselenggarakan untuk acara Happiness Festival di sana?
Dan bagaimana antusiasme warga yang datang ke sana?
Ya, Alfian, memang suasana Jakarta pagi ini cukup panas sekali.
Namun itu tidak menyurutkan masyarakat Jakarta untuk datang ke Taman Menteng ini untuk mengikuti Happiness Festival.
Di mana memang tadi seperti ditayangkan sebelumnya ini merupakan salah satu bentuk sosialisasi.
Dari Sustainable Development Goals atau tujuan pembangunan berkelanjutan.
Di mana ada 17 tujuan dengan 169 capaian terukur dan memiliki tenggat waktu.
Yang ini sebenarnya dicetuskan oleh PBB dan diadopsi oleh 193 negara termasuk Indonesia sendiri.
Dan di dalam kegiatan ini sendiri ada berbagai banyak kegiatan dan juga hiburan.
Musik seperti itu.
Dan di dalam kegiatan ini sendiri ada 5 area, yaitu ada area workshop seperti yang Anda saksikan.
Dan jika lihat di kanan saya sendiri sekarang ini sedang ada workshop dalam membuat jamu.
Begitu dari ini sendiri dari Bandung.
Dan banyak para peserta yang melakukan atau mencoba membuat jamu seperti itu, Alfian.
Dan juga ada area kids zone, lalu ada area sports area, lalu.
Juga ada dialog dan juga ada area main stage.
Dan keseluruhan kegiatan dan hiburan di acara ini sendiri memiliki benang merah.
Dengan Three Ways of Happiness yang tadi saya sebutkan tadi.
Yaitu adalah harmonisasi dengan manusia atau sesama.
Lalu ada harmonisasi dengan lingkungan dan juga harmonisasi dengan spiritual.
Itu merupakan intisari dari development goals atau dari tujuan pembangunan berkelanjutan, Alfian.
Sebenarnya siapa sebenarnya sasaran dari Happiness Festival ini?
Apakah mungkin lebih pada ibu rumah tangga, ibu bekerja, atau banyak yang justru ditujukan pada anak-anak?
Ya Alfian, memang tujuan acara ini sendiri terbuka untuk semua kalangan.
Tadi sendiri para pengunjung yang datang di sini sendiri datang dari berbagai kalangan.
Ada dari anak kecil yang bermain di kids zone, lalu juga ada area di workshop.
Lalu ada ibu-ibu yang mencoba melakukan masak atau juga membuat jamu seperti tadi.
Lalu juga ada dialog yang berisi tentang parenting yang biasa diisi oleh bapak-bapak.
Jadi memang kegiatan ini bertujuan untuk mensosialisasikan bagaimana sebenarnya kebahagiaan itu sendiri.
Harus bisa dicapai dengan tiga cara, yaitu harmonisasi dengan manusia.
Lalu harmonisasi dengan lingkungan.
Dan juga harmonisasi dengan spiritual.
Dan juga selain kegiatan itu sendiri, di sini juga disiapkan berbagai booth-booth komunitas.
Di mana komunitas ini menampilkan berbagai barang-barang yang juga memiliki benang merah dengan tujuan tersebut.
Misalnya saja yang ramah lingkungan ataupun juga komunitas yang menawarkan kegiatan-kegiatan sosial begitu, Alfian.
Baik, terima kasih produser lapangan Reza Ramadan dari Taman Menteng, Jakarta Pusat.